Mak, dari mana, Mak?
Terserah gue dari mana kek.
Eh, kebun gua kan banyak di sini.
Emangnya bapak lu, hah, kebunnya dijual-jualin?
Enggak, Mak. Pedas, Mak.
Kagak, baju Mak bagus.
Ntar Oma makin marah.
Pentingan mana? Papa, mama, atau kita listrik?
Mama papa udah biasa kan diomelin sama Oma.
Gitu dong. Itu baru namanya brotherhood.
Nanti biar Indri aja yang ngomong.
Ini kan kesayangannya Oma.
Jangan lama-lama, gua nggak lama kok.
Lu kalau nulis orderan yang bener.
Jangan sampai kayak kemarin, celana dalam orang ketukar.
Iya Pak, maaf Pak.
Yang orangnya ketuker.
Si Indri hamil.
Ada nggak sih yang lain di kepala lu selain dari urusan begituan?
Ih, abang dengerin dulu.
Si Indri anaknya Po Aminah hamil.
Si Indri hamil.
Itu yang diambil.
Untung aja gue belum restuin Selvi sama si Andre.
Masih pengen besanan sama si Loyo.
Ini kagak ada urusannya sama Bang Rijal.
Ini urusannya sama si Indri.
Iya, tapi kan Indri tetap aja anak itu loyo.
Masa sih Tina teh harus ngomong dua kali terus?
Tahu gak sih?
Indri anaknya Po Aminah itu kan lagi hamil.
Iya, kan tadi saya bilangnya begitu.
Memang sudah berapa bulan, Bu?
Padahal anaknya masih kecil banget.
Ih, kalau saya mah punya anak kayak begitu, amit-amit deh jangan sampai ya.
Kebanyakan dikekang di rumah terus.
Sekali keluar langsung bun bun.
Eh, terusin aja ngomongnya.
Biar dosa gue berkurang, dosa lu pada nambah.
kayaknya emang harus kita tunda
Kamu kenapa sih?
Orang tua kamu gak setuju, kita bisa apa?
Terus kamu mau nyerah gitu aja?
Kamu gak kayak Andri yang aku kenal dulu.
Itu gara-gara kebanyakan minum obat.
Makanya kecil-kecil udah hamil, ya kan?
Mau bikin kejutan buat abang.
Kejutan apa lagi?
Indra Jamil, gue udah terkejut.
Warahmatullah.
Ini pulang ya.
Giliran ngomongin Celoyo aja buru-buru kabur.
Dari di balik awan, wajahmu yang rupawan.
Tuangkan ke dalam cawan, cawan kehidupan.
Kira-kira bapaknya siapa ya?
Ya pasti teman anak SMA-nya lah.
Kira-kira kawinnya diramein gak ya?
Ya pasti diramein lah.
Mak Ipe kan kaya, banyak duit.
Kalau diramein, kita diundang nggak ya?
Mudah-mudahan aja diundang.
Terserah gue dari mana kek.
Eh, kebun gua kan banyak di sini.
Emangnya bapak lu, hah, kebunnya dijual-jualin?
Enggak, Mak. Pedas, Mak.
Kagak, baju mak bagus. Ah.
Anak siapa sih?
Siapa dulu dong omanya?
Oh, tuh kayak Oma tuh.
Tuh kayak Oma. Kalian semua jahat. Ini.
Kalau kamu mau berisik jangan di sini, yang jauh sana.
Kalian semua jahat.
Indri gak mau punya adik.
Indri gak mau punya adik.
Indri gak mau punya adik.
Indri gak mau, Buya.
Indri.
Ini gak mau punya adik, Mak.
Indri gak mau.
Iya, Mama ngerti.
Mama ngerti.
Sekarang Mama mau ke klinik.
Istri berdoa sayang ya.
Ini rumah punya adik.
Kasian ya Pak Rizal.
Mungkin kena karma kali.
Emang dulu Pak Rizal hamil?
Kenapa itu si Indri nangis?
Indri apa Pominah?
Kita lihat yuk.
Eh, kenapa berhenti?
Nanti kita disangka kepo.
Kita kan emang kepo.
Mama sih pakai ngeluarin Ade lagi.
Aku tuh jadi malu tahu dibully sama temen-temen.
Ngapain sih ngedeketin?
Lo kan lagi akrab tuh sama si Indri.
Soulmate. Kita ke rumah Indri yuk.
Mau ngapain sih?
Maybe dia sakit.
Mama ke klinik dulu ya.
Indri, Indri. Aduh, Kang.
Iya, sedih denger jeritannya.